Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cari siapa ya? Saya cari Pak Edmond. Apa Pak Edmondnya ada di rumah?
Pak Edmund udah lama pindah ke Bogor. Saya beli rumah ini udah 2 tahun dari dia. Oh gitu.
Ibu punya nomor teleponnya? Nggak punya, habis udah lama banget sih. Oh, gitu. Ya udah, Bu, makasih ya. Iya.
Terus harus minjem KTP asli yang punyanya dulu ini. Namanya si Edmond. Edmond. Ribet ya, Pur.
Ya kalau lu nggak mau ribet, harusnya dari dulu. Waktu lu beli pertama kali, langsung lu balik nama.
Tis, tis. Daripada gue susah jelasin, lu tambah nggak ngerti, gue tambah senewen, mendingan sekarang.
Lu langsung ke tempatnya Edmond. Sekarang tahun depan. Ini kok. Iya. Pelan-pelan aja, Tis.
Udah berapa tahun kita gak ketemu ya?
Ada kali 10 tahun ya.
Mau ngasih undangan acara syukuran.
Temen kita si Aida.
Semua teman sekelas diundang.
Kamu harus datang ya, Mai.
Undangannya. Oh. Bu, kuenya dimakan.
Sini Tati bantuin, Bu.
Buka toples begitu aja sampai kudu berdua sini.
Kok sepertinya penting banget, Kakak.
Aku sering banget dikirimin makanan.
Aku jadi ngerasa gak enak.
Tuh bener kan.
Rika.
Bukan gitu, Mbak Rika.
Aku cuma gak enak aja.
Sering-sering nerima pemberiannya.
Lain kali gak usah diterima, Kakak.
Beneran datang ya, Mai.
Herman udah konfirmasi kalau dia mau datang.
Ah, udah dateng aja.
Saya pamit dulu ya.
Makasih banyak Kak Rahma ya.
herman siapa mbak

sudah gak usah dibahas
Saya cari Pak Edmond.
Apa Pak Edmondnya ada di rumah?
Pak Edmund udah lama pindah ke Bogor.
Saya beli rumah ini udah 2 tahun dari dia.
Ibu punya nomor teleponnya?
Nggak punya, habis udah lama banget sih.
Ya udah Bu, makasih ya.
Aku dulu. Masih.
Yang suka ngasih makanan itu kan?
Sekarang dia sering banget ngasih aku.
Aku jadi bingung.
Gak apa-apa, kamu juga.
Sekali kirim makanan ke beliau.
Jangan cuma mau nerima aja.
Gitu ya, Te.
Kalau pas aku lagi nganterin kue.
Terus aku ketemu Bang Udin.
Kamu banyak amat sih masalahnya.
Udah dapet KTP-nya?
Orangnya udah pindah.
Iya Tis, sabar ya, gue juga bingung dah.
Mas mau bayar pajak motor?
Udah telat hampir setahun.
Saya kebetulan suka bantu orang.
Dan motor yang pajaknya mati.
Kue yang dipesan apaan aja ya?
Jadi ongkosnya 50.000.
Itu sudah murah, Mas.
Ongkos saya ke Grogol bolak-balik sudah berapa?
Ya udah tuh kalau begitu saya mau ngambil BPKB dulu ke rumah ya, Bang. Saya.